Kamu kelihatannya capek sekali, Jak.
Bukan kelihatannya, emang kenyataannya.
Tis, udah ah. Gue lagi nggak mau denger kata-kata bapak lu.
Kata bapak saya, kalau kita lagi capek, kita jangan dengerin omongan bapak temennya.
Bukan, maksud saya ini dukunya asli Palembang.
Kalau dukunnya iya, asli Palembang.
Sekilonya berapa, Bang?
Ah, bukannya 10.000.
Itu seminggu yang lalu, waktu masih musim.
Emang sekarang udah gak musim?
Udah enggak, Bang, udah ganti musim layangan.
Ya udah, kalau saya beli 10.000 dapat sekilo ya.
Kalau saya beli 10.000 bisa nggak?
Las.
Makan.
Udah mau beliin.
Es teh manis ya, Bos ya.
Gua mau makan.
Bukan mau beliin lo minum.
Gue hanya cuma sama Bunga doang kok.
Kalian berdua kenapa nyaut?
Boleh nggak kalau gue berdua sama Bunga di sini?
Kalau boleh, kenapa kalian masih di sini?
Kalau udah oh gitu, seharusnya kalian nggak di sini.
Kasih sesuatu buat kamu.
Pasti baik, baik, baik. Ne.
Buatkan dulu aku kopi panas.
Legit dan kental.
Kental, Bang, bukan kental.
Kalau aku bilang kental, kau mau apa?
Ya mau bikinin kopi abang.
Tapi ntar makan ya.
Yang penting kau buatkan dulu aku kopi.
Lihat nantilah.
Aku ini kurang sehat.
Ah, kurang sehat gimana, badan abang baik-baik aja gitu.
Mak, dompetku yang kurang sehat.
Bilang aja Bang Patar kagak punya duit.
bang patar kagak punya duit
Tumben kau makan di sini.
Ya suka lah.
Menyesal aku bertanya sama kau. Selamat siang, Pak. Ada yang bisa saya bantu?
Main, Pak. Mau ngapain kamu? Mau jalan, Pak. Permisi, Pak. Ya. Apakah saya boleh bertanya?
Apakah Bapak melihat Bos Udin?
Terima kasih, Pak.
Kalau pendapatan lu sehari 40 ribu.
Yang besar itu, Mun.
Mestinya kau bisa membeli motor.
Jadi kau tak perlu lagi jalan kaki.
Kalau kau mau, aku ada.
Buat emak kepengen umroh.
Salut aku sama dia.
Abang kagak perlu salut.
Abang kagak perlu nanya.
Menyesal aku bertanya sama kau.
Bos dicari polisi di parkiran.
Kenapa kau dicari polisi?
Abang kagak perlu tahu.
Menyesal aku bertanya.
Kata bapak lu. Berarti omongan bapak saya pas. Pas apaan? Kata bapak saya, kalau
Kita lagi capek, kita jangan dengerin omongan bapak temennya.
Dukunya udah dapet?
Wah, kalau buat mertua kamu mah segini kurang.
Tis, ceritanya panjang.
Gue dikerjain masih cungkring, pakai mogok segala.
Ban kempes lah, bensin habis lah.
Jak, kalau segitu mah ceritanya kurang panjang.
Tis, lu mau ke mana?
Saya mau narik penumpang.
Saya takut nanti kamu alasan yang macam macam lagi minta penumpang sama saya.
Jak, kamu mau ke mana?
Pegangan, bisa jatuh.
Bapak cari saya.
Tadi bilangnya nyari si bos.
Saya parkir motor di sini.
Saya buru-buru pulang kampung.
Saya sakit.
Jadi motor saya parkirkan di sini.
Oh, seperti itu.
Motor Bapak saya sudah pindahkan.
Biar aman, Pak.
kenapa k sytuasinya millennials